Nah, sekarang kita bicara soal makanan pendamping air susu ibu atau MPASI yang menjadi sumber penting untuk pemenuhan gizi anak setelah memasuki usia 6 bulan pertama.
Di mana anak butuh asupan gizi selain ASI.
Nah, pertanyaannya sekarang, MPASI seperti apa yang tepat untuk anak Anda?
Apakah yang banyak dijual di tempat umum itu tepat untuk anak Anda atau tidak?
Simak yang berikut ini.
Sudah 2 bulan terakhir, Egy Nugra mulai memberikan makanan pendamping air susu ibu atau MPASI kepada putranya, Thierry, yang memasuki usia 8 bulan.
Egy memilih meracik dan memasak sendiri MPASI untuk Thierry.
Daging ayam, labu, tofu, dan kacang menjadi bahan yang dipilihnya.
Sebenarnya sih pertimbangannya banyak ya.

Meskipun banyak di luar yang instan, aku pun juga salah satu ibu yang sempat hampir mau kemakan gitu, pengen beli-beli yang instan.
Tapi pas dilihat ingredientsnya kita kan juga nggak tahu apakah itu benar dia no gula garam atau nggak ada bahan pengawet dan sebagainya.
Karena sekali lagi itu kan cuma produk yang menjual.
Jadi kita nggak tahu apakah itu benar pure alami atau enggak.
Apa yang dilakukan Egy dengan memberi MPASI yang dibuat di rumah merupakan salah satu langkah tepat.
Karena syarat MPASI yang baik harus berisi bahan-bahan yang mengandung.
Protein dan karbohidrat yang cukup.
Namun menurut ahli gizi Rita Ramayulis, MPASI buatan pabrik yang dijual bebas di pasaran juga memiliki nilai gizi yang sama. Mau, cuman emang dia
Bahkan bisa lebih tinggi.
Produk itu tidak disebut dengan makanan instan.
Jadi itu bukan makanan instan.
Itu namanya adalah makanan bayi, tapi makanan bayi olahan pabrik.
Nah, itu istilahnya.
Jadi kalau makan tuba itu hanya dua istilah.
Satu makanan yang diolah di rumah tangga, satu makanan yang diolah oleh pabrik.
Tidak ada bedanya dengan makanan yang kita buat di rumah.
Malah kecenderungannya mereka bisa menyajikan dengan porsi kecil tapi zat gizinya lebih padat.
Dibandingkan kalau kita buat di rumah itu porsinya kelihatan lebih besar.
Jadi, MPASI yang dibuat sendiri di rumah dengan yang dibuat oleh pabrik sama-sama baik bagi kebutuhan asupan gizi bayi.
Nah, semua keputusan ada di tangan ibu untuk memilih jenis MPASI yang cocok untuk sang anak.
Dea Kartika, Jakarta.